Kamu gak mau ikut dia?
Dua anak perempuan.
Jadi korban kejahatan.
Ini bukan peristiwa luar biasa.
Kejahatan bisa terjadi di mana saja.
Dan korbannya pun.
Bisa siapa saja.
Kejahatan yang terjadi kemarin.
Terjadi di sekitar kita.
Pembantu Kang Bahar.
Yang sudah dianggap keluarga oleh Kang Bahar.
Itu keluarga saya.
Ini bukan permintaan biasa.
Ini permintaan seorang Kang Bahar.
Tapi keponakan sendiri nggak bisa.
Dompet sama HP-nya ditodong.
Kalau sampai lewat.
Pelakunya belum tertangkap.
Tidak bisa diandalkan.
tidak bisa diandalkan
tidak bisa diandalkan
tidak bisa diandalkan
tidak bisa diandalkan
tidak bisa diandalkan
tidak bisa diandalkan
tidak bisa diandalkan
tidak bisa diandalkan
tidak bisa diandalkan
tidak bisa diandalkan
tidak bisa diandalkan
tidak bisa diandalkan
tidak bisa diandalkan
tidak bisa diandalkan
tidak bisa diandalkan
tidak bisa diandalkan
tidak bisa diandalkan
tidak bisa diandalkan
tidak bisa diandalkan
tidak bisa diandalkan
Temen aku kemarin yang bilang mau datang.
Bukan cuma gak jadi datang.
Dia terus gak ada kabar.
HP-nya juga nggak bisa dihubungi.
Jangan ada apa-apa.
Kayaknya Kang Mus marah.
Bukan kayaknya, Kang.
Kang Mus memang marah.
Mau nganterin dompet Imas gimana? Iya, Kang. Mana?

Pergi dulu. Kamu kan anak gaul, kenal copet, kenal tukang todong. Kan saya udah nelpon, copet yang saya kenal. Yang tukang todong? Belum. Halo? Kamu kemarin operasi? Iya, Kang.
Korban yang namanya Dea. Waduh, kalau saya nodong, saya nggak pernah nanya.
Nama orang yang saya todong, Kang. Dia itu keponakan Kang Mus.
Dompet sama isinya, HP-nya juga harus kembali.
Belum tentu dia korban saya, Kang.
Saya nggak mau tahu.
Dompet sama HP keponakan Kang Mus harus kembali.
Dompet sama HP hasil operasi kita kemarin sudah dibongkar.
Di kantong kresek.
Kantong kreseknya di mana?
Kita periksa isinya.
Kalau ada dompet yang ada KTP atas nama Dea.
Karena dia itu keponakan Kang Mus.
Kang Mus itu siapa?
Kang Mus itu orang yang kalau sudah marah sama kita,
Berarti kita dalam masalah besar, dalam bahaya.
Kok kamu masih tenang aja sih?
Cepat, ambil dompet sama HP hasil operasi kemarin.
Semuanya sekantong kresek.
Menurut saya semua masih bisa dihandle.
Kita cuma butuh.
Tambahan waktu sedikit.
Jangan lebih dari 1 kali 24 jam.
Kita balik ke pos masing-masing aja.
Nunggu kabar dari copet sama tukang todong yang tadi dikontak Murad.
Selain tukang copet sama tukang todong, kenal sama tukang sablon nggak?
Saya mau belajar sablon.
Gak usah pusing, Kang.
Masalah copet sama tukang todong kan udah di-handle sama dik dik Murad Pipit.
Jangan sok tahu kamu.
Sotau apa, Kang?
Syukuran apa, Kang?
Syukuran udah punya SIM.
ubin kamu ketemu saeb
Ke mana?
Saya ke markas barunya, tapi bangunannya udah berubah.
Dibangun jadi apa?
Istri Kang Komar mau bikin syukuran kayak gimana?
Mau ngundang tetangga?
Minta makan di restoran.
Ajak atuh, Kang.
Kang, kasbon aja sama Kang Mus.
Buat beli motor.
Buat beli sepeda.
Sama buat bikin SIM.
Mau berangkat latihan tinju.
Kirain mau usul.
Saya selalu ada problema.
Semua orang punya problema, Kang.
Kalau gitu Akang jangan ngeluh.
Kamu jangan nasihatin saya ya.
Cuma ngasih tahu.
Kalau kue balok belinya jauh.
Belum ketemu, Kang.
Saya udah cari ke mana mana.
Sampai meriksa setiap angkot yang lewat.
Waktu kamu 50 menit lagi.
Gak bisa dipasin sejam.
Emak.
Kenapa kamu lihat Mas seperti aneh gitu?
Kirain teh Kang Mus.
Biasanya kan yang duduk di situ Kang Mus.
Eh, Syahrini udah dateng.
Sudah dapat tempat belajar sablonnya?
Saya sebetulnya ada teman yang punya usaha sablon.
Di daerah Arcamanik.
Tapi saya nggak tahu.
Boleh atau enggak?
kalau ada yang gak tahu
Belajar di sana.
Berarti saya harus ke sana.
Nomor teleponnya berapa?
Kan itu nomor telepon teman kamu.
Saya nggak punya nomor teleponnya.
Saya harus ke sana.
Saya ikut sekalian.
Jangan berdua atuh.
Mewakilin anak buah.
Ya udah sana pergi.
Terima kasih, Bos. Yuk. Emak lagi apa? Emangnya kamu nggak bisa lihat? Emak lagi apa? Ngegosok batu. Ya kalau kamu udah
Ini mah batu koral, Mak.
Siapa mau pakai cincin batu koral, Mak?
Bentar, saya mau pinjam helm dulu.
Kamu mah dibonceng, gak usah.
Kan yang dibonceng harus pakai helm juga.
Masa udah banyak tato masih takut sama polisi?
Eh, ini bukan soal tato sama takut polisi.
Ini soal peraturan dan demi keselamatan.
Nah, yang buat cincin mah ini, Mak.
Apa ini bukan batu koral?
Pelan-pelan ya, Mak.
Ari emak kenapa jadi ikut ikutan Kang Emus?
Thank you.
jajan baso yuk
Dompet mah banyak yang sama.
Tukang dompet itu.
Kalau bikin dompet model sama.
Tuh, isinya juga sama.
Kok dompetnya cuma 6? Tuh.
Kok dompetnya cuma enam?
Bos, kita dapat dompet yang kemarin.
Yang udah dipulangin ke yang punya.
Ini kamu dapat nyopet dari siapa?
Nggak kenal, Bos.
Sama kayak muka dia kan.
Yang penting saya bisa belajar nyeblor di sini.
Dapat bonus makan siang dan uang transport.
Tapi ada perjanjian ikatan dinas.
Belajar sampai bisa.
Dan kalau sudah bisa.
Diwajibkan bekerja di sini minimal setahun.
Mau tetap di terminal?
Apa pindah ke sini?
Ini semua hasil yang kemarin.
Ini yang punya Dea ada KTP-nya di dalam.
Ada juga di dalam.
Kalau nggak salah yang ini.
Dompet sama HP keponakan Kang Mus sudah di saya.
Ada di depan saya.
Bawa ke markas.
Waktu kamu sudah hampir habis.
Mana copetnya, mana dompetnya?
Waktu kita tinggal sedikit.
Saya lagi berusaha, Kang.
Kalau kita gagal,
pernah dengar nama kang bahar
Kang Bahar. Kang Bahar.
Apa yang gak terkenal?
Kang Bahar yang dulu bosnya Kang Mus.
Memang sekarang sudah bukan.
Katanya sih Kang Mus yang sekarang ini di bosnya teh, Kang.
Kang Baharnya sudah pensiun.
Rumah siapa, Kang?
Rumah Kang Bahar.
Nggak tahu, Kang.
Terima kasih, Kang.
Bye.
Kamu masih mikirin dompet?
Dompetnya gak kamu pikirin.
Kalau bisa kembali semua mah.
Belanja. Imas lupa berapa.
Lebih dari 200.
Tapi nggak nyampe 300.
Mas juga kan butuh buat bikin KTP baru.
Pasti butuh biaya.
Berarti bulan depan.
Uang kirim ke orang tua Imas.
Di kampung jadi kurang.
Kenal Kang Bahar?
Kang Bahar yang Jagger.
Iya. Kang Bahar dulu jeger terkenal.
Tapi udah lama gak denger beritanya.
Bapak tahu rumahnya di mana?
Setahu saya, Kang Bahar.
Gak pernah berurusan dengan orang biasa.
Apa saya nggak salah dengar?
Kamu ada urusan dengan Kang Bahar?
Urusan saya sebetulnya bukan sama Kang Baharnya.
Tapi sama pembantunya.
Kamu masuk jalan sini.
Ada rumah gede di pojok.
Kuno itu rumah Kang Bahar.
Kalau mau bikin KTP baru.
Lama nggak ya?
Imas kan bikinnya di kampung.
Mah mana bisa ketemu lagi.
Beliin.
Dia beli sendiri, tapi uangnya dari saya.
Adik ibunya dia.
Terus sama istri saya.
Uangnya dikasihin ke dia.
Terus sama dia?
Uangnya dibeliin HP ini.
Dia tunjukin ke saya setelah dia beli.
Dia senang punya HP baru.
HP dia yang lama rusak kecemplung di WC.
Kenapa HP bisa kecemplung di WC?
Nggak usah diomongin.
Sekarang kamu mundur.
Dua orang itu suruh maju.
Waktu keponakan saya kehilangan ini.
Dompet sama HP.
Nggak ikut sedih.
Kalau keponakan saya itu.
Keponakan kamu juga.
Gimana perasaan kamu?
Kalau keponakan saya itu anak kamu.
Gimana perasaan kamu?
Sudah berapa lama kalian jadi tukang todong?
Sudah berapa banyak dompet, HP, dan barang berharga lain yang kamu ambil?
Sudah berapa banyak orang yang jadi korban?
Sudah berapa banyak orang yang kamu bikin sedih?
Marah.
Waktu orang lain yang jadi korban.
Kamu berdua masih bernasib baik.
kamu berdua masih bernasib baik
Tapi waktu keponakan saya yang jadi korban.
Kamu berdua.
Maaf.
kamu berdua apes
kamu berdua apes
kamu berdua apes
Sekarang saya bisa nyuruh Murad dan Pipit.
Buat matahin tangan kamu berdua.
Kamu ke kantor polisi?
Menyerahkan diri, bawa barang bukti ini.
Jangan, Kang, nanti saya dikurung.
Yang cari makan buat keluarga saya siapa?
Ada pilihan ketiga.
Di semua dompet ada KTP-nya.
Di situ ada alamat korban kamu.
Kalau sudah beres.
Saya bakal nyari kamu sampai ke lubang semut.
Nanti bukan cuma tangan kamu yang patah.
Mana copet sama dompet Imas?
Waktu kalian sudah habis.
Kalian boleh pergi.
Saya bilang kalian boleh pergi.
Ini dompet kamu kan?
Pak, dompet saya udah kembali.
Akang bukannya baru makan kue balok 10.
Itu mah hitungannya sarapan.
Kamu yang nemuin dompetnya Imas?
Emangnya udah ketemu?
Kamu mau tahu aja urusan orang.
Urusan kamu itu karedok.
Mau apa kamu? Disuruh.
Kang Mus, bukan Imas.
Iya, saya tahu yang nyuruh Kang Mus.
Disuruh gabung lagi di sini.
Gak tahu, Kang.
Kalau Akang nggak percaya.
Atau saya aja yang nelpon Kang Mus?
Barusan saya bilang nggak usah.
Ya nggak usah.
Kamu belum berangkat ke tukang karedok?
Tukang karedoknya nanya.
Karedoknya pedas atau enggak.
Kamu atau anak buah kamu ada yang bantu nyari dompet Imas?
Saya di terminal.
Buat nyari tempat belajar sablon.
Nggak salah kita ngopi di sini?
Kalau mau ngopi mah.
Di warung aja atuh.
Kalau di sini emangnya kenapa?
Kan gak
Kafe ini kan masih di wilayah kita.
Kalau nggak bayar mah.
Di sini enak.
Kenapa nggak sekalian pesan?
Kamu ke mana aja selama ini?
Baik lagi ke masa lalu.
Ngomongnya nggak usah diindah-indah.
Baik lagi jadi penari latar.
Terus ngapain kamu balik lagi ke sini?
Tadinya saya dipanggil Bos Jamal.
Saya disuruh nyusup ke jalan.
Ketahuan sama Kang Mus.
Makanya jangan macem-macem sama Kang Mus.
Kamu dihajar sama Kang Mus?
Saya dibelain Kang Mus.
Ditarik sama Kang Mus.
Terus disuruh tugas lagi di sini.
Kapan kamu siap tugas?
Sekarang juga siap, Kang.
Terima kasih, Kang.
Tugas pertama, sekarang kamu pesenin saya es teh manis.
Makasih.
Bebep mau ngapain ke sini?
Kita kan mau ngorain Bebek udah punya SIM.
Makan di restoran.
Iya, Papa kan udah janji.
Waktu Bebe minta dirayain, kan papa belum bilang iya.
Gak mau tahu, naik. Kita ke restoran sekarang.
Ketemu HP sama dompetnya Dea?
Ditanya nggak jawab.
Eh, kan tadi sama kamu.
Kemarin dompet Imas kecopetan di angkot waktu pulang dari pasar.
Terus Dea ditodong.
Dompetnya sama HP-nya melayang.
Akang suruh orang-orang ngejar.
Yang nodong Dea bisa dikejar.
Dua orang kena.
Dompet sama HP Dea bisa balik lagi.
Copet yang nyopet dompet Imas belum kekejar.
Katanya dompet Imas sudah pulang.
Kamu masih di pasar?
Uang iuran dari pedagang bawa ke sini.
Dekat lampu merah Lodaya.
bener tagihannya segini